Puluhan pengurus Partai Golkar di Kabupaten Badung, Bali mengundurkan diri secara massal.
Hal ini merupakan buntut dari kekecewaan mereka karena DPP batal memberi rekomendasi kepada kader partai.
Dan memilih rekomendasikan petahana yang berasal dari partai lain.
Sebanyak 57 pengurus Partai Golkar dari tingkat kabupaten, kecamatan hingga desa seluruh Kabupaten Badung, Bali.
Secara resmi mengundurkan diri pada Senin siang.
Pengunduran diri ini ditandai dengan penyerahan surat pernyataan yang berisikan nama-nama ke-57 pengurus ini.
Kepada DPD Partai Golkar Provinsi Bali.
Sebelumnya, Partai Golkar Badung telah bersepakat dengan Partai Gerindra dan Nasdem.
Dalam koalisi Rakyat Badung Bangkit untuk mengusung calon dari kader Golkar, yakni Paket Diatmika Muntra.
Batalnya rekomendasi ini membuat koalisi batal mendapatkan calon.
Akibatnya pilkada di Kabupaten Badung kali ini hanya memiliki calon tunggal, yakni calon petahana dari PDIP.
Kami mewakili teman-teman.
Khususnya pengurus menyampaikan pengunduran diri sebagai pengurus Partai Golkar dari tingkat desa.
Dari tingkat kecamatan, DPD 2, bahkan saya sendiri DPD 1 juga menyatakan diri mengundurkan diri.
Karena merasa kecewa terhadap mekanisme partai yang tidak berjalan.
Kami tidak memiliki kapasitas kewenangan dalam rangka memutuskan calon itu.
Jadi kami sudah bilang tadi adalah itu adalah.
Keputusan diambil oleh DPP mungkin sudah mempelajari berbagai kajian dan lain sebagainya, kita nggak tahu.
Tapi yang jelas selaku kader partai dan pengurus Golkar provinsi, kami tegak lurus kepada keputusan DPP.